Turkiye kembali diguncang gempa, gempa susulan kali ini bermagnitudo 6.
Sudah ada bersama kami salah satu warga negara Indonesia yang berada di Provinsi Hatay, Turkiye.
Langsung kita sapa, selamat pagi waktu sana, selamat siang waktu Jakarta, Pak Syarif.
Selamat pagi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam, terima kasih atas waktu Anda bersama kami di News Hour.
Pak Sarif, situasi terbaru bisa Anda gambarkan ke kami di sana seperti apa?
Kepanikan yang terjadi?
Ya, baik, malam yang terjadi dan memang yang terbesar setelah gempa 2 pekan yang lalu tuh.
Tercatat 6,3 skala Richter dengan pusat gempa di Samanda dan di Dafne, Provinsi Hatay masih.
Dengan kedalaman 2 km.
Tercatat 3 tewas dan 294 luka-luka.
Kami sendiri merasakan dari tim DMC Dompet Dhuafa yang memang base camp kami di salah satu flat di kota Reyhanlı.
Jadi kami saat itu berada di gedung, tiba-tiba tuh mati lampu dan ada suara bergemuruh.
Seperti suara bumi ingin memuntahkan isinya dan memang gedung bergetar.
Kami semua ramai-ramai keluar mengevakuasi diri.
Dan saat itu penduduk kota Reyhanli.
Semua juga mengevakuasi diri ke jalanan dan tidak ada yang berani lagi untuk masuk ke gedung.
Mereka berkumpul di jalan-jalan, di taman, di alun-alun kota.
Kemudian menghangatkan diri dan lampu mati.
Satu kota semua lampu mati.
Lalu ambulans meraung-raung di jalanan untuk melakukan evakuasi korban.
Kami sendiri tim DMC Dompet Dhuafa, 5 orang.
Satu tim kami cedera.
Ada luka gores.
Karena meloncat dari jendela dapur untuk menuju ke halaman sebelah.
Kira-kira dari lantai 1.
Dan satu lagi cedera ada dislokasi dari jari kedua kaki kanan.
Tapi alhamdulillah sudah dievakuasi ke kota Hasa.
Tempat tim EMT Indonesia.
Berada rumah sakit lapangan.
Dan sudah dilakukan penanganan, dilakukan penjahitan.
Dan dilakukan pencucian luka.
sementara itu kami berada di jalan jalan
Terakhir yang terjadi tadi malam.
Ada rombongan dari DMC Dompet Dhuafa yang juga panik ya Pak.
Kemudian larikan ke rumah sakit lapangan.
Tapi kalau Anda mungkin punya informasi dari tim di sana.
Pak Syarif, berapa korban hingga hari ini di sana?
Gempa susulan yang terjadi pada Senin malam waktu setempat.
Tepatnya di Hatay, Pak, khususnya.
Yang terbaru 3 tewas dan 294 luka-luka.
Ada satu gedung juga yang runtuh.
Tapi itu memang sudah gedung kosong yang tidak terpakai.
Sementara gedung-gedung yang lain tidak ada yang runtuh.
Seperti gempa 2 pekan yang lalu.
Cuma kita juga khawatir ya untuk masuk gedung lagi.
Karena ini udah second hit gitu.
Jadi dari gempa pertama sudah tampak retakan.
Nah, di gempa kedua yang cukup besar ini,
Tentu struktur bangunannya juga kita mengkhawatirkan untuk kita berani masuk lagi.
Meskipun tidak ada gedung yang runtuh sepanjang kota Reyhanli yang saya lihat.
Tapi kalau untuk kota Hasa, kota Antakya, atau kota Ofokem, Cekmeje,
Belum dapat data yang lengkap.
Cuma di tempat base camp kami, Raihanle, tidak ada gedung yang runtuh.
Kecuali satu gedung yang memang sudah tidak terpakai.

Juga ingin tahu kondisi.
Saudara kita di sana dari warga negara Indonesia.
Seperti apa Pak Syarif?
Khususnya di Hatay tempat Anda melaporkan saat ini di sana?
Saudara kita di sana.
Apakah ada sebagian dari korban ini juga berada di Hatay?
Sementara belum ada data dari warga negara Indonesia yang berada di Hatay.
Karena untuk kita ketahui sebagai kota pelajar.
Hatay sendiri tidak banyak warga Indonesia menjadi pelajar di kota Hatay.
Kita tahu kota kota yang difavoritkan untuk menjadi kota pelajar di Turki.
Seperti Kayseri, Sakarya, kemudian Istanbul.
Kalau di kota Hatay, saya belum dapat data tentang warga Indonesia menjadi korban.
Yang pasti rekan kami sendiri di tim EMT.
Tidak ada korban.
Seperti itu, Mas Arino.
Singkat saja, kami tahu informasinya.
Ini Anda merupakan relawan medis DMC Dompet Dhuafa.
Apakah ada rencana untuk pulang dalam waktu dekat?
Mengingat ada gempa susulan di sana, Pak Syarif.
Atau pekerjaan sebagai relawan sudah selesai atau bagaimana?
Kami masih tetap di sini.
Implementasi yang kami lakukan masih berkisar di distribusi makanan siap saji.
Makanan hangat siap saji.
Makanan instan kami sudah melakukan implementasi lebih dari 7 kali.
Untuk implementasi makanan hangat siap saji.
Lalu makanan instan dua kali.
Lalu distribusi selimut hangat.
Kami sudah melakukan dua kali.
Ke depan kami akan tetap di sini.
Mungkin untuk himbauan juga yang dibutuhkan masih adalah warm.
Penghangat ruangan.
Bisa yang dari briket, dari listrik. Baik.
Kemudian juga kalau tenda cukup, selimut hangat masih butuh.
Kaos kaki thermal masih butuh.
Dan makanan hangat yang harus termaintenance untuk ke depannya.
Karena korban begitu banyak yang terdampak.
Dan semua masih berada di tenda.
Belum ada upaya recovery untuk Huntara atau Huntap juga.
Insya Allah Dompet Dhuafa akan masih tetap berada di Atai.
Untuk sekian minggu ke depan.
Terima kasih Pak Syarif Darmawan, relawan medis DMC Dompet Dhuafa.
Untuk informasi terbaru dari Hatay, Turkiye.
Selamat melanjutkan tugas mulia Anda di sana.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam tangguh. Terima kasih.